Tes swab gratis digelar di sebuah mal di Jalan Pemuda Semarang, Jawa Tengah, Rabu siang.
Kegiatan ini dilakukan petugas gabungan dari Dinas Kesehatan, Dinas Perdagangan, dan Satpol PP.
Pengambilan sampel lendir mulut dan hidung dilakukan terhadap 100 orang.
Yang terdiri atas karyawan, pedagang, dan pengunjung yang dipilih secara acak.
Hasil tes akan diketahui 3 hari kemudian.
Tes swab diadakan demi kenyamanan warga saat melakukan kegiatan ekonomi di Semarang.
Pemerintah Kota Semarang berharap hasil tes swab bisa membantu memutuskan.
Apakah kebijakan pembatasan kegiatan masyarakat yang akan berakhir 24 Mei nanti
Diperpanjang atau tidak.
Kunci kedisiplinan dari warga masyarakat.
Kalau masyarakatnya saya sendiri, mungkin akan ada tindakan lain.
Karena kami juga teman-teman ini sudah tiap saat gini-gini lama-lama jenuh.
Ya mudah-mudahan kita bisa berdampingan dengan corona.
Meski khawatir akan hasil tes,
Seorang karyawan toko mengaku lega bisa mengikuti uji swab.
Aktivitas kita di mall sehari-hari.
Kita ketemu dengan banyak orang yang tidak tahu orang tersebut apakah terjangkit atau tidak.
Dengan adanya seperti ini, jadi kita tahu.
Jangan sampai kita ini menyebarkan ataupun kita tertular, itu aja.
Menjelang Lebaran, pusat belanja di Semarang mulai ramai dikunjungi warga.
Danang Cahyo, Semarang, Jawa Tengah.